Tersebut. Kita akan ulas malam hari ini di studio sudah ada Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif dari SMA.

Mas Edi, selamat malam. Selamat malam, Bung Harat. Selamat malam, Bung Jayadi. Baik. Selamat malam. Ya, Mas Edi.
Sebelumnya tadi kita sudah sempat berdiskusi, berdialog bersama dengan Bang Bara Asibuan.
Tapi kami coba untuk konfirmasi lagi ke Mas Edi Suparno.
Mengenai adanya desakan Wakil Ketua Umum PAN Bara Hasibuan untuk mundur, ini sebenarnya bagaimana, Mas Edi?
Saya kira desakan itu disampaikan memang oleh teman-teman, oleh kader-kader.
Ya, yang memiliki kepedulian yang tinggi, memiliki militansi, ya, dan memiliki komitmen untuk menjalankan perintah yang dilaksanakan oleh DPP.
Nah, itu saya kira saya menghormati apa yang mereka sampaikan dan saya apresiasi ya bahwa kesetiaan mereka, loyalitas dan militansi mereka terhadap partai itu begitu tinggi.
Tetapi di lain pihak ya tentu kami juga mengkaji apa yang dilakukan oleh sejumlah teman teman yang lain.
Sahabat saya Bara Hasibuan dalam mengambil sikap politik ya terkait pilihan yang kita laksanakan di dalam Pilpres.
Tetapi juga dengan mempertimbangkan apa yang menjadi kewajibannya untuk memenangkan kursi di dapil di dalam pemilu legislatif.
Ya, sebagai partai tentu kami memiliki misi utama adalah untuk menghadirkan sebesar-besarnya kader kami di lembaga legislatif.
Baik, Mas Edi.
Ya, Mas Edi, tapi surat desakan itu betul ya untuk Bara Hasibuan agar mundur begitu, betul ya?
Ya ada, bukan ya ada semacam petisi.
Tetapi kembali lagi petisi itu kan sifatnya himbauan ya, tidak pernah ada instruksi.
Dan sampai saat ini pun petisi itu tidak kami tindak lanjuti dalam bentuk.
Adanya respons dari BPP yang meminta penjelasan dari Bara atau penjelasan dari mereka-mereka yang menghendaki.
Karena kami merasa bahwa ini adalah bagian dari dinamika partai.
Dan sebagai partai yang terbuka, kami betul betul menyambut dengan baik dinamika yang ada.
Sepanjang itu masih dalam koridor demokrasi, dalam koridor tatanan peraturan partai yang sudah kita canangkan secara sangat solid.
Nah, oleh karena itu kami merasa bahwa ini bagian dari.
Dinamika. Dan kami juga mencoba untuk melihat sudut pandang dari masing-masing pihak.
Sudut pandang dari sahabat saya Bara Hasibuan dan dari teman-teman yang mengajukan petisi tersebut.
Dan setelah kami kaji, kami analisa, ya masing-masing memiliki sudut pandang yang memiliki aspek pembenaran.
Tetapi juga ada aspek yang mungkin kita bisa lakukan kajian untuk lebih diperbaiki ke depannya.
Tetapi intinya bagi saya ya PAN itu tetap solid.
Dengan dinamika yang ada tetap solid.
Kita memperjuangkan pemenangan pilpres, tetapi kita juga berfokus pada pemenangan legislatif.
Oke, mana yang lebih utama menurut PAN?
Pileg dulu menang atau pilpres kemudian menang?
Karena kan itu dihadapkan dengan itu ya, misalnya ketika di dapilnya katakanlah Bara Hasibuan.
ternyata justru lebih banyak ke pak jokowi
Ini bagaimana? Artinya dengan membiarkan, artinya tidak sejalan dong dengan keputusan Partai Amanat Nasional?
Itu perlu saya ralat pernyataan itu. Karena.
Karena memang karakteristik di dapil.
Bara Hasibuan.
Itu ya mungkin berbeda dengan di daerah-daerah lain. Ya, ketika beliau berjuang untuk mempertahankan kursi DPR RI yang dia miliki.
Kita bisa lakukan, misalnya saya sebagai caleg di Jawa Barat, ataupun teman-teman yang lain.
Realitas di dapil begitu ya, Mas Edi?
Ya, andai kata begini ya, saya berandai-andai.
Andai kata Pak Bara itu kemudian mendukung secara terang-terangan dan secara proaktif atau aktif melakukan kerja kerja pemenangan untuk pasangan calon yang bukan kami dukung, tentu akan kami sanksi.
Tetapi dengan posisi seperti ini saja, saya kira Bara menjalankan fungsi dan perannya.
Tetapi beliau belum bisa menjalankan fungsi dan peran sebagaimana anggota kader lain dalam pemenangan pilpres.
Baik, baik, baik. Mas Edi tahan dulu, saya ingin ke Mas Jayadi.
Sudah mendengarkan masing-masing tadi Mas Edi seperti apa, baik dari Bang Bara Hasibuan dan juga Mas Edi menjelaskan apa namanya kondisi internal PAN saat ini.
Kalau bacaannya Mas Jayadi ini apa yang sebenarnya terjadi terkait dengan kita mulai misalnya desakan mundur.
Bara Asibuan. Kemudian kita tarik ke belakang lagi. Apa yang Mas Jayadi tangkap?
Ya, dari yang saya dengar dari Pak Bara dan juga Mas Edi itu mengkonfirmasi beberapa analisis yang ingin saya lakukan ya.
Jadi saya melihat ada dua hal di sini. Pertama, ini terkait dengan persoalan dinamika pilpres dan pileg, dinamika pemilu.
Yang kedua itu terkait dengan dinamika internal PAN.
Apa yang saya maksud dengan dinamika internal PAN?
Itu dinamika faksionalisasi di tubuh PAN yang kemudian berjalin berkelindan dengan antara dua hal ini dengan dinamika pemilu.
Soal dinamika pemilu dan pilpres itu kan sudah dijelaskan tadi bahwa memang ada dinamika yang sering kali tidak selalu ketemu.
Yaitu pilpres itu kan dinamikanya nasional, memenangkan pilpres.
Dinamika yang nggak ketemu ini bagaimana, Mas?
Ya, di satu sisi memenangkan pilpres itu dia berbicara soal dinamika politik di tingkat nasional ya.
Tapi kemudian.
Ada dinamika untuk menangkan pileg yang harus melihat secara spesifik karakteristik dari dapil masing-masing.
Jadi misalnya tidak ketemu karakteristik dapil dengan siapa yang akan dicalonkan atau dimenangkan menjadi pemilu presiden gitu ya.
Mas Bara atau Pak Bara itu kan dapilnya di Sulawesi Utara.
Kita tahu bahwa Sulawesi Utara itu secara umum masih menjadi basisnya Jokowi untuk sementara ini.
Ya. Meskipun ada kantong-kantong atau basis-basis misalnya di Bolaang Mongondow, daerah-daerah tertentu yang memenangkan Prabowo.
Masih ada gitu.
Tetapi dengan apa namanya, kalau melihat seperti itu kan artinya dinamika di dapil itu, misalnya kalau di dapil itu lebih banyak yang pro Jokowi.
Maka tentu tidak mudah bagi seorang seperti Bara Hasibuan untuk mempertahankan kursinya di dapil itu, pada saat yang sama juga mengkampanyekan.
Orang yang tidak disukai oleh.
Atau tidak akan dipilih oleh masyarakat di daerah pemilihannya atau di basisnya di situ.
Artinya mengkampanyekan apa yang disukai oleh yang ada di dapil?
Iya, jadi kan itulah apa namanya, nah itulah yang harus disikapi secara bijaksana oleh DPP, oleh PAN.
Dan saya kira penyikapannya cukup bijaksana tadi. Itu satu ya dinamika di.
Bijaksana seperti apa ya tadi menurut Bang Mas Jayadi cukup bijaksana, tidak merespon ya?
Tidak ada tindakan tindakan yang sifatnya drastik ya, yang bisa menimbulkan kontroversi.
Kecuali kalau kan menurut saya belum bisa DPP PAN memberikan respon yang atau sanksi yang tegas.
Seperti misalnya untuk Kalimantan Selatan ya, Pak Muhyiddin.
Karena kalau kasus Kalimantan Selatan kan ketua PAN itu secara terbuka mendeklarasikan gitu kan.
Tapi kalau Pak Bara meskipun diduga dan dari tingkah lakunya mungkin dilihat lebih mendukung Jokowi daripada Prabowo.
Dari gerakan-gerakan politiknya begitu ya.
Tapi kan tidak ada pernyataan resmi gitu.
Masih ada alasan yang cukup bisa diterima mengapa dia bersikap seperti itu terkait dengan dapil tadi.
Tapi yang kedua, ini ada kaitannya dengan dinamika internal di PAN sendiri.
Kita tahu kan di PAN itu ada faksi faksi.
Secara sederhana, mungkin ini tidak terlalu tepat, tapi saya secara sederhana membagi pola paksionalisasi di tubuh PAN itu menjadi dua.
Ada faksionalisasi antara kubu nasionalis Islam dengan kubu nasionalis nasionalis, kira-kira gitu lah.
Nah, apa namanya?
Seorang seperti Bara Hasibuan.
itu masuk ke nasionalis
Termasuk yang kemarin meminta Pak Amin Rais mundur itu kan, atau mengundurkan diri.
Dari sisi itu ya ada dua, ada.
Nah, dari sisi apa namanya faksionalisasi ideologis, cenderung ideologis.
Ada lagi yang kedua adalah faksionalisasi dari segi figur.
Di situlah ada faksi Pak Amin Rais, ada faksi mungkin dulu ada faksi Sutrisno Bahir, kemudian ada faksinya Pak Hatta Rajasa dan sebagainya.
Kita tahu Bara Hasibuan ini kan masuk kembali ke PAN.
Di masa Pak Hatta Rajasa.
Sebelumnya kan beliau memang salah satu pendiri PAN kalau tak salah.
Kemudian beliau keluar, pernah pindah ke PKB, lalu di zaman kepemimpinan Pak Hatta Rajasa masuk lagi.
Nah, faksionalisasi ini kan tidak selalu mudah.
Mas Jayadi, tidak, artinya gini, Bara Hasibuan tidak secara terbuka mendeklarasikan.
Tapi kemudian gerakan politiknya mungkin diarahkan ke mendukung Pak Jokowi.
Tapi ada respon loh ternyata dari kader-kader yang mungkin juga membaca hal yang sama.
Bahaya tidak untuk PAN sendiri misalnya kalau hanya mendiamkan saja.
Nanti juga akan ke Mas Edi untuk menanyakan mengapa kemudian cukup yakin bahwa Bara Sibuan tidak mendukung Pak Jokowi.
Sementara ada pernyataan-pernyataan dari sejumlah elit PAN yang mengatakan sebaliknya.
Nanti kita bahas Mas Edi dan juga Mas Jayadi, kita harus break.
Prime News akan segera kembali.
Saat yang kita memang bisa memenangkan dua-duanya, kita wajib memenangkan pilpres dan legislatif. Oke, dengan tidak, artinya gini ya Mas Edi, tidak akan memfollow up atau mungkin memanggil Bara Hasibuan, tidak ya? PAN.
Tidak akan memanggil melakukan itu? Tidak, tidak perlu. Saya pikir kita sudah bicara ya dalam konteks pembahasan sehari-hari, dan saya rasa saya dengan Bara menjalin komunikasi.
Itu bagaimana itu, Mas Edi? Itu saya sampaikan, saya tidak perlu mengklarifikasi kepada Bima Arya, saya sudah sampaikan kepada pihak ketiga bahwa Bima Arya adalah kader PAN yang salah satu kader PAN yang terbaik, yang patuh dan tunduk pada keputusan partai. Saya yakin apa yang dilakukan itu tidak seperti yang diberitakan. Oke, Baik, Mas Jayadi, tidak akan memfollow up. dan ternyata benar demikian.
Tadi Mas Edi katakan ini sebenarnya cukup bijak, tepat begitu ya, yang tidak merespon itu.
Tapi di sisi lain tentu mungkin saja banyak kader kader PAN yang loyal sekali terhadap Prabowo Sandi.
Justru agak bingung dengan sikap partai yang seperti itu.
Ini bagaimana dong partai dihadapkan dengan pilihan itu?
Ya itu tadi, partai kan dihadapkan dengan dua tugas.
Pertama, tugas partai itu adalah memenangkan partai. Dalam konteks PAN itu minimal memperoleh kembali suara seperti tahun 2014.
Dan itu berarti perjuangan mereka harus didapil kan.
Karena pileg itu kan pertarungan di dapil, pertarungan lokal.
Kalau pilpres itu pertarungan di tingkat nasional.
Kedua, tugas partai seperti PAN itu adalah memenangkan capres yang diputuskan mereka dukung kan gitu.
Ada fakta bahwa tidak selalu dinamika di dapil.
Pertarungan lokal itu selalu sejalan dengan dinamika lokal.
Artinya dalam konteks Pak Bara Hasibuan misalnya.
Mungkin dia menghadapi fakta bahwa konstituen yang dia target di dapilnya.
Itu adalah para pemilih yang cenderung ke Jokowi.
Sehingga padahal partainya itu adalah pendukung Prabowo.
Nah, dalam konteks itu Pak Bara punya beberapa pilihan kan.
Satu diam saja.
Dua, tetap
Atau yang ketiga malah ikutan ngampanyein Jokowi kan gitu.
Dalam konteks itu.
Nah, di antara tiga itu mana yang dia pilih?
Tampaknya untuk sementara ini kalau didengar dari yang disampaikan oleh Mas Edi dan Pak Bara tadi.
Pak Bara Hasibuan cenderung mengambil posisi diam gitu.
Tidak mengkampanyekan secara terbuka Jokowi, tapi juga tidak mengkampanyekan secara terbuka Prabowo.
Dan itu kan kalau dihitung hitung masuk akal saja.
Nah, sekarang apakah respon radikal?
Respon tegas seperti Kalimantan Selatan yang perlu diberikan.
Itu tergantung analisis dari DPP PAN.
Apakah sikap Pak Bara itu akan merugikan PAN secara keseluruhan atau tidak.
itu yang pertama yang harus mereka
Karena posisinya waketum loh mas.
Bukan caleg biasa artinya kan? Punya.
Karena itu posisi dia diam itu atau tidak secara terbuka misalnya mendukung capres yang di.
Katakanlah yang dikendaki.
Masyarakat di konstituennya itu kan tidak secara terbuka disampaikan.
Jadi tidak ada juga alasan formal dari DPP PAN untuk melakukan penindakan secara tegas kan gitu.
Karena tidak ada tindakan formalnya gitu.
Jadi, nah, memang kalau saya lihat di data sampai dengan menjelang akhir 2018 itu.
Memang masih ada pendukung PAN itu yang cenderung ke Jokowi.
Pendukung artinya pemilih PAN itu.
Di dapil-dapil itu masih banyak yang ke sana.
Mungkin sampai 30.
Persen sampai hari ini masih tuh.
Cukup banyak jumlahnya itu, Mas?
Masih cukup banyak.
Memang di atas 50 persenan itu sudah mendukung Pak Prabowo.
Tetapi masih 30-40% itu kemungkinan besar masih cenderung ke Pak Jokowi.
Kita lihat nanti apakah itu bisa diubah sampai dengan April 2019.
Nah, para pemilih ini kan tidak bisa apa namanya, tidak bisa dengan mudah gitu diajak pindah oleh.
Kadang dalam dapil tertentu bukannya calegnya harus mengajak mereka pindah pilihan presiden.
Tapi mereka mengikuti kehendak mereka, kehendak pasar itu.
Saya ingin ke Mas Edi terakhir.
Mas Edi, ada tanggapan tidak?
Dan bagaimana kemudian ini PAN berjalan, ini tinggal waktu sekitar 2-3 bulan ya, Mas Jayadi ya, menuju Pileg dan juga Pilpres.
Dengan kondisi demikian, solidnya seperti apa?
Dan bagaimana menghadapi gejolak internal seperti ini?
Ya, PAN sebagai partai politik kan sudah bertarung di tiga.
Pemilu sebelumnya, empat malah pemilu sebelumnya.
Jadi maksud saya ini bukan hal yang baru.
Dinamika yang ada itu kita telah berhasil memanage dari era reformasi ketika PAN berdiri sampai dengan pemilu saat ini. Ya.
Memang sekarang sedikit berbeda secara teknis karena pemilu dan pilpres bergabung jadi satu, ini pengalaman kami pertama.
Tetapi dari aspek mesin politik, PAN itu tetap bisa bergerak efektif.
Dengan adanya dinamika ini yang sudah kita alami dalam pemilu-pemilu sebelumnya, saya pikir mesin politik PAN tidak pincang.
Kita tetap bekerja efektif.
Nah, memang ada pilihan-pilihan yang perlu kita kompromikan dalam hal ini karena pemilu dan pilpres bergabung menjadi satu.
Tetapi saya kira kompromi itu tidak akan menciderai komitmen PAN terhadap pilihan kami di Pilpres.
Dan tidak akan mengendorkan perjuangan kami untuk memenangkan pemilu legislatif.
Oke baik, Mas Edi terakhir.
Meskipun Bara Hasibuan adalah wakil ketua umum PAN, posisi yang cukup strategis sebenarnya di internal partai.
Tidak terganggu begitu atau seperti apa?
Sama sekali tidak.
Saya kira PAN sebagai institusi telah dewasa dan kader kadernya pun dewasa.
Baik, terima kasih banyak Mas Edi Suparmo.
Sudah bergabung bersama kami di Prime News malam hari ini.
Terima kasih, kita tunggu bagaimana perkembangannya nanti di Partai Amanat Nasional.
Saya ingin ke Mas Jayadi terakhir.
Penutup Mas Jayadi.
Bagaimana partai bisa bertahan atau katakanlah PAN menjelang pileg dan juga pilpres di tengah pilihan politik yang cukup pragmatis?
Ada kader-kader seperti
Hasibuan misalnya, sementara mereka juga harus memenangkan parameter thresholdnya cukup tinggi sekarang. Ya.
Saya kira pertama PAN memang mau tidak mau harus fokus di pileg.
Karena PAN kan termasuk partai yang menengah, papan tengah gitu dalam konteks Indonesia ya.
Sehingga resiko untuk memastikan bahwa mereka tetap lolos di parliamentary threshold itu menjadi hal yang harus dipikirkan.
Tapi pada saat yang sama, itu berarti harus ada kebijakan untuk melihat di mana misalnya ada sejumlah wilayah dapil, katakanlah begitu.
Yang dinamikanya demikian keras, tidak bisa sesuai sejalan dengan sikap PAN di tingkat nasional, itu harus ada kebijakan soal itu.
Artinya ini berpengaruh dong dengan Prabowo Sandi soliditas partai pendukungnya?
Ya mau tidak mau kan begitu.
Mau tidak mau.
Iya, risikonya begitu. Itulah.
Itulah risiko dari calon presiden yang didukung oleh multi partai.
Karena partai itu kan punya.
Tugas utama, yaitu agar partainya tetap eksis.
Tidak mungkin partai akan.
partai tetap berdahulu pasti
Iya, tidak mungkin partai akan mengorbankan eksistensinya.
Misalnya rela untuk tidak lolos parlemen.
hanya untuk memenangkan
Hanya untuk memenangkan.
Yang bukan kader begitu apalagi.
Karena untuk menangkan capres cawapresnya begitu.
Baik, terima kasih banyak Mas Jayadi Hanan untuk analisisnya.
Kita akan lihat nanti bagaimana kemudian internal PAN ini dan juga menghadapi pileg dan juga pilpres 2019.
Mas Jayadi sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan Prime News akan segera kembali sesaat lagi.